Halo Sobat Puri, kali ini Puri lagi ada di Sriwijaya Kuliner Center.
Jadi Puri mau makan nih, banyak banget nih makanannya.
Tuh. Makanannya banyak.
Tuh, ada tahu telur, ada rawon, ada.
Selamat pagi, Mbak.
Ayo bangun, kita kan banyak acara hari ini.
Aduh, ini mustard ya?
Aduh Mas, ini kan masih jam 6. Saya kan minta dijemput jam 9 kemarin.
Mbak Puri, Mbak.
Mas Darto mau ke mana sih rapi amat?
Masa ganteng-ganteng gini kok dibilang Raffi Ahmad?
Raffi Ahmad, bukan Raffi Ahmad.
Begini, biar nanti kalau di depan kamera terlihat oke.
Ya nggak apa-apa sih, Mas.
Ini kan juga demi kontennya Mbak Puri.
Nah, yuk berangkat.
Selamat datang, Mbak Puri.
Tentunya hari ini Mbak Puri sehat dan selalu.
Dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala kan ya.
Sebelum berangkat, mari kita bersama-sama berdoa terlebih dahulu.
Agar segala urusan dilancarkan.
Apabila semua sudah siap, mari kita berangkat.
Nah, jadi hari ini kita mau ke Tulungagung kan?
Siap, Mbak Puri.
Waduh, Mbak E tidur ya.
Bentar ya, Mbak. Aku tak kencing dulu.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak dapat dihubungi.
Iya Mbak, ada yang bisa dibantu?
Ini saya tadi lihat driver saya.
Kayaknya masuk ke dalam, jadi saya nyari ke sini. Oh.
Kalau masuk ke dalam kayaknya nggak mungkin deh.
Soalnya ini khusus untuk cewek.
Oh, khusus untuk cewek.
Ini adalah Rusunawa STKIP PGRI Tulungagung.
Ini kayaknya masih baru.
Iya, betul sekali, ini masih baru.
Kemarin baru diresmikan oleh Bapak Presiden.
Ini berapa lantai ya, Bu?
Ada 3 lantai, tiap lantainya ada 13 kamar.
Kecuali yang lantai 1.
Yang lantai 1 hanya 11 kamar.
Aku boleh nggak kalau misalnya nginep sini?
Ini kan khusus untuk mahasiswi STKIP sini.
Jadi yang dari luar daerah.
Yang rumahnya jauh, mereka tinggalnya di sini.
Ada bed, ada lemari.
Ada meja belajarnya.
Saya permisi ya, Bu, ya. Iya.
Lagi ya. Makasih ya, Bu.
Duh, nyebelin banget sih, main tinggal aja.
sampai jumpa lagi